Kasus demam berdarah di Kabupaten Sika, Nusa Tenggara Timur belum juga mereda.
Sampai Kamis siang, jumlah pasien yang dirawat masih mencapai 100 orang.
Mereka dirawat di tiga rumah sakit berbeda di Kabupaten Sika.
Sementara di Rumah Sakit TC Healers Maumere ada 22 pasien yang dinyatakan sembuh dan diperbolehkan pulang.
Ratusan pasien demam berdarah dirawat di tiga rumah sakit, yakni Rumah Sakit TC Hillers Maumere,
Rumah Sakit Santo Gabriel Kewapante, dan Rumah Sakit Lela.
Rumah Sakit Umum Daerah TC Hillers masih merawat 68 pasien demam berdarah.
Rumah Sakit Santo Gabriel Kewapante merawat 29 orang dan Rumah Sakit Lela merawat 3 orang.
Para pasien terdiri dari anak-anak dan orang dewasa.
Melonjaknya angka pasien demam berdarah yang dirawat di Rumah Sakit Santo Gabriel Kewapante.
Membuat pihak rumah sakit mengalami kekurangan tempat tidur.
DBD yang dirawat di Rumah Sakit Kewapante totalnya 29 orang.
21 anak, sedangkan dewasa.
8 orang. 8. Dari sepanjang Januari sampai saat ini, berapa banyak yang dirawat? Dari Januari sampai dengan 12 Maret 2020 dirawat.

Cenderung naik karena Januari saja 48 pasien, Februari 210, sedangkan Maret 62 sampai dengan tanggal 12.